Inilah detik-detik seorang pria diduga tengah mengganti barcode QRIS yang tertempel di pintu kantor pengurus Masjid Istiqlal Jakarta Pusat.
Pelaku melancarkan aksi ini setelah sebelumnya berpura-pura sholat.
Ditemui pada Selasa siang, Kepala Bagian Umum dan Humas Masjid Istiqlal, Ismali Cawidu menyebut peristiwa ini terjadi pada Jumat kemarin.
Pihak pengurus masjid langsung melakukan pengecekan ke sejumlah lokasi dan kotak amal.
Dan mendapati 20 kotak amal di Masjid Istiqlal QR code-nya sudah dirubah.
Dan inilah MIM, tersangka pelaku penipuan dengan modus mengganti stiker kris kotak amal masjid yang dihadirkan Subdit Cyber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Selain di Masjid Istiqlal, pria 39 tahun ini juga terekam CCTV.
Mengganti stiker barcode QRIS di kotak amal Masjid Nurul Iman, Blok M, Jakarta Selatan, dan sejumlah masjid lainnya di berbagai lokasi di ibu kota.
Dalam rilisnya, Direktur Reskrimsus Polda Metro Jaya Kombes Auliansyah Lubis menyebut,
Barcode di stiker bertuliskan restorasi masjid yang ditempel tersangka terhubung dengan rekening pribadi tersangka.
Tempat yang sudah ditempel oleh bersangkutan itu ada
38 titik.
Yang bersangkutan menempel QRIS miliknya seolah-olah QRIS tersebut milik masjid itu sendiri.
Dengan cara ditiban atau apa masalah ditempel di atasnya.
Kemudian ada juga yang ditempel di sampingnya, QRIS yang sudah ada.
Tersangka kini ditahan di Mapolda Metro Jaya dan terancam hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.